Prawira Harum Bandung akan mewakili Indonesia dalam ajang kualifikasi Basket Championship League BCL Asia 2025.
Bersama Pelita Jaya Jakarta, Prawira Bandung menargetkan lolos ke babak selanjutnya.
Sebagai juara Indonesian Basketball League IBL 2022.
Prawira Harum Bandung bersiap mengikuti ajang kualifikasi Basket Championship League atau BCL Asia 2022.
Di Mongolia pada 3 April hingga 7 April mendatang.
Prawira hanya membawa tiga pemain asingnya, Brandon Francis, James Gist, dan Antonio Hester.
Klub basket asal kota Bandung ini bertekad raih kemenangan di leg pertama.
Persiapan ya, kita udah lihat mereka hampir 4 game lah, kita nonton full game mereka.
Dua di semifinal, dua di final terakhir mereka kalah.
Jadi persiapan kita ya benar-benar fokus untuk game pertama dulu.
Handle, kalau kita lihat yang paling mencolok itu gimana cara mereka pressure.
Guard to guard, jadi ibaratnya nanti bakal lokal sama lokal tuh mereka bakal pressure gila-gilaan.
Jadi kita gimana cara manage pressure-nya gitu, khususnya di quarter.
Satu ya, saya pikir kalau kita lewat dari quarter 1, mereka akhirnya pasti mundur juga pasti. Jadi.
Prawira Bandung akan melakoni laga pembuka kualifikasi Basket Championship League BCL Asia 2024.
Menghadapi klub tuan rumah Mongolia, Bisrel Metal pada 3 April 2024. Ahmad Fadilah, Kompas.